Polisi memperlihatkan dua tersangka yang ditangkap saat penggerebekan pesta sabu pada Kamis dini hari.
Salah satu di antaranya adalah anggota aktif Polri berpangkat komisaris polisi.
Penangkapan tersangka berinisial BA tersebut berawal dari laporan masyarakat tentang adanya aktivitas pesta sabu.
Di kawasan Kelurahan Purus, Kecamatan Padang Barat.
Dari laporan tersebut ada 4 orang yang terdiri dari 2 laki-laki dan 2 perempuan.
Saat dilakukan penggerbekan hanya satu tersangka yang tertangkap, sedangkan tiga lainnya melarikan diri.
Tersangka yang diamankan tersebut berinisial BS alias K.
Dari penangkapan tersebut disita sejumlah barang bukti termasuk salah satunya adalah handphone milik BA, polisi berpangkat Kompol.
Ba kemudian mendatangi Mapolresta bermaksud hendak mengambil ponsel miliknya tersebut.
Saat itulah tersangka diamankan.
Pelaku yang pertama.
Yang biasa dipanggil K.
Umur 47 tahun.
Alamat Jalan Purus.
Kelurahan Purus Kota Padang.
Provinsi Sumatera Barat.
Yang kedua adalah.
Umur 49 tahun.
Bersama tersangka diamankan.
Paket kecil narkoba.
Golongan satu jenis sabu.
Satu set alat hisap yang terdiri dari bong, pipet, dan kaca.
Serta pemantik api serta dua unit handphone.
Para tersangka diancam sejumlah pasal tentang penyalahgunaan narkoba.
Dengan ancaman hukuman minimal 5 tahun penjara.
Dan maksimal 20 tahun penjara.
Khusus tersangka BA.
Ia juga terancam hukuman disiplin.
Nah, secara kode etik kita sudah berjalan gitu kan.
Jalan gitu kan.
Setelah ada putusan inkrahnya itulah.
Itu yang akan menguatkan nanti.
Sidang kode etiknya.
Karena yang bersangkutan ini kan personil Polri aktif.
Jadi yang bersangkutan tetap dikenakan.
Polisi kini masih memburu tersangka lain yang melarikan diri.
Termasuk melakukan pengembangan sumber barang haram tersebut.
John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.